Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah Kamis sore melaporkan Presiden Partai Keadilan Sejahtera Sohibul Iman ke Polda Metro Jaya.
Pelaporan ini dilakukan karena ia menilai Sohibul Iman terus mencemarkan nama baiknya melalui pemberitaan di media massa.
Didampingi kuasa hukumnya, Fahri Hamzah mendatangi Sentra Pelayanan Polda Metro Jaya Kamis sore.
Ia datang untuk melaporkan Presiden PKS Sohibul Iman dengan tuduhan melakukan fitnah dan pencemaran nama baik melalui pemberitaan di media massa.
Fahri menyatakan selalu disebut-sebut telah dipecat baik dari kepengurusan maupun keanggotaan partai.
Sementara itu, dua keputusan perdata Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan dan Pengadilan Tinggi DKI Jakarta menetapkan Fahri masih menjadi anggota sah PKS ataupun pemimpin DPR.
Yang pada intinya adalah bagaimana saya katakan tadi bahwa saya melaporkan saudara Sohibul Iman ya, yang telah melakukan.
Atau saya menduga beliau telah melakukan tindak pidana yang berkaitan dengan fitnah dan pencemaran nama baik.
Pasal-pasalnya silakan dilihat. Ya. Alat buktinya kami sudah serahkan berupa dokumen, ya, video melalui menggunakan USB dan lain-lainnya.
Saya kira sudah diterima oleh
Kepolisian kita, penyidik kita, dan kami berharap ini akan diproses secepat-cepatnya.